Kejar kita dong kalau bisa.
Udah sini masuk.
Ngapain sih, Bos? Mereka terus-terusan ngejar kita.
Udah, gas terus.
Iya, begitu duitnya dikirim langsung gua transfer.
Ya ke bini gua dulu lah.
Ntar baru gua kirim ke lu.
Pagernya nggak digembok.
berarti ada orang yang ngejar
Di dalam.
Maaf, Pak.
Saya salamnya sama yang punya rumah ini.
Iya, saya tahu.
Tapi kan saya denger.
AC-nya masih nyala kok dikrukupi.
AC-nya masih nyala.
Tapi dikerukupin nanduk, Pi.
Harusnya orangnya yang dikerukupin Nando.
Bukan AC-nya.
Yang kedinginan kan orangnya.
Kok noraknya ke Mami?
Jangan-jangan Pak Komar mau nginep lagi.
Tunggu, tunggu, ini kenapa berhenti?
Udah jalan aja, Pak.
Motornya udah hilang.
Pasti motor mereka rodanya udah meret.
Udah jalan, Pak.
Kita tunggu dulu.
Anak-anak di kampung band itu mungkin saja ngejar kita pakai
Beca.
Bukan anak-anak band kampung.
Bisa nggak lo berhenti bilang mereka anak band kampung?
Gue keluar aja deh.
Jangan pergi dulu dong.
Samperin. Yan, kalau kita
Sampai mereka ngeliat gue pakai baju kayak gini.
Gue malu banget.
Apa? Ada apa ya?
Udah mundur cepetan.
Si Acil dipaksa naik mobil, Yan.
Udah lo diam sini.
Bar, bar, bar.
Acil tuh kayaknya mau kabur deh.
Kita bikin motor mereka mereteli.
Kejar, Boy. Kejar, kejar, kejar.
Saya izin mau ambil golf club, ketinggalan di atas.
Lu main holop juga.
Berarti temen papi salah tuh ngasih taunya.
Ada juga kok yang nyebutnya holep.
Berarti temen papih bener ngasih taunya, Mi.
Masih di driving range.
Hebat bener lu mah.
Om mah kagak bisa nyetir sambil main.
Ah, hebat banget kamu.
Iya, tenang aja.
Yang penting seru.
Kok direm sih?
Siapa yang ngerem?
Lu jangan marah sama gua dong.
Mana Bang Heri yang punya motor?
Bos, motornya udah gak kelihatan, Bos.
Mungkin bensin mereka sudah tercecer di jalan.
Lo tuh kenapa sih suka banget ngerjain orang?
Ya salah mereka sendiri dong.
Kenapa ngejar-ngejar kita?
Udah mending kita balik ke rumah.
Kita kan mau makan siang.
Udah, pokoknya gue mau makan di rumah.
Udah kita lurus aja.
Pakai jalan pintas.
Tapi jalan di sana itu.
Udah gak apa-apa.
Kenapa mesti malu?
Kalau ada yang ketinggalan mah ambil aja kemari.

Kalau Acil dan Warno ngurusnya berdua.
Yo, ra sanggup.
Iya, apalagi halaman belakangnya luas kan.
Itu dia tuh yang kita pikirin.
Om dan Tante mau nggak?
Kalau saya bantu cari asisten rumah tangga?
Lebih baik minta dibantu cariin Nak Rangga.
Lu cariin ya yang bagus, yang rajin, yang cakep.
Yang cakep akhlaknya, Mi.
Cakep, beberes rumahnya.
Nah, dan ini nih yang paling penting.
Tadi ahlaknya udah, Om.
Duh, dari tadi nggak nemu-nemu nih.
Tukang bensin eceran.
Nggak nemu-nemu nih tukang bensin eceran.
Sih? Gak kreatif lu.
Lu pengen stang?
Pengen aja lu di depan.
Kenapa gue mesti di depan?
Yan, kan selama ini lu pengen jadi leader.
Pengen jadi pemimpin?
Ini kesempatan lo untuk jadi pemimpin.
ada orang lain
Ngapain Rangga ke sini?